Nah, ini nih gue cari dari tadi, susah banget lo.
Bro, gue cuma mau ngasih tahu nih ya. Si Kevin baru balik dari Amrik.
Apaan tuh, bro?
Dia kan lagi amnesia.
Ada apa, Pak?
Maaf, Dek. Mau tanya ini.
Apa benar ini Jalan Curug nomor 24?
Iya bener. Kenapa emang?
Nyari siapa, Pak?
Kevin, lu namanya Kevin.
Ini belagu banget nih.
Lu mentang-mentang dari Amerika, lu mau ganti nama lu.
Dek, dia memang nggak ingat apa-apa.
Tadi di bandara dia mendapat kecelakaan.
Kata dokter, dia kena amnesia.
Apa benar ini rumahnya?
Ini surat dari dokter.
Beneran, Bang, dia amnesia, Bang?
Berarti dia nggak inget apa-apa dong, Bang.
Adek siapa ya?
Saya teman rumahnya dia, Pak.
Emang dia bener tinggal di sini, Pak, bener.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ongkosnya 150 ribu.
Eh bang, tagih ke dia dong, dia yang naik taksi.
Udah, lu sekarang jangan pura-pura lupa.
lalu bayar dulu satu ratus lima puluh ribu baru pura pura lupa lagi
Nggak tahu punya duit apa enggak, coba.
Nama aja gue lupa.
Aja. Ada.
Ambil kembalinya sana balik.
Oh, minta duit ke gua.
Dulu masuk lu.
Ini boneka buat tidur Abi, Papi.
Sini nggak kembali.
Papi mau puasa.
Papi udah bosen ngeliat kamu main-main anak perempuan kayak gini.
Teriak aja terus.
Mumpung mami kamu nggak ada.
Papi mau bertindak tegas sama kamu.
Papi sekarang tega sama Abi.
Pokoknya mulai besok kamu mesti sekolah.
Pulang sekolah ikut Tony fitness.
Papi sudah bayar ke dia.
Abi kan udah belajar maco, Pi.
Sama Suani, Pi.
Belajar maco sama perempuan.
Terang aja meleset.
Pokoknya besok kamu mesti sekolah, fitness.
Ya udah, Abi mau sekolah.
Tapi Abi maunya sekolah di STM.
Di STMK itu kan banyak laki-laki.
Jadi yang paling cantik itu Abi.
Lu sendiri siapa?
Dari dulu sampai sekarang nih.
Lo adalah asisten pribadi gue, Vin.
Lu gue bolehin tidur di kamar gue.
Gue udah nganggap lo kosong.
Emang gue kerja apaan sih?
Lu tuh gua suruh-suruh.
Kayak ini, Aspri, asisten pribadi.
Kayak babysitter babysitter gitu.
Tapi lu udah gua anggap sebagai saudara karena gua baik.
Sebelum lu berangkat ke Amerika, gue tuh minjemin lu duit saking gue baiknya.
Tapi kan sekarang lo udah balik nih.
Ingatan gue kan banyak yang belum pulih nih. Nah,
Gimana kalau gue gantinya ntar kalau udah pulih aja gitu.
Amnesia, amnesia, lu tetep pelit lu.
Barangan bacot lu ya.
Kurang ajar. Setan lalat, muka gile, sabar beradek. Kurang ajar.
Belum pernah gue jadiin perkedel dia.
Liatin, begitu tuh anak kagak pernah makan sekolahan.
Kurang ajar kagak tahu diri.
Eh, udah lu duduk sini.
Waduh, aduh, gue blow on nih jadinya.
Ya ampun, Vin.
Pokoknya lu jangan ke mana-mana ya.
Tanpa seizin gua, lu jangan keluar dari kamar ini, ngerti?
Oh.
Habisnya di sini semuanya orang gila.
Iya, semua gila.
Pokoknya mereka semua suka gigitin orang yang waras ya.
Ya udah, pokoknya lu jangan ke mana-mana ya.
Hah, ini nih gue cari dari tadi.
Susah banget lo.
Bro, gue cuma mau ngasih tahu nih ya.
Si Kevin baru balik dari Amrik.
Apaan tuh, bro?
Ntar si Kevin shock lagi.
Nih, dia kan lagi amnesia.
Amnesia? Apaan tuh, bro?
Udah, ntar gue jelasin ya.
Dasar setan ganjen.
Pakai jual mahal.
Ntar malam mimpi.
Kurang ajar.
Berani sama gue, udah kapok-kapoknya ya.
Nih, nih, nih, kurang ajar.
Sambar geledek, berani sama gue lo.
Lu berani sama gue? Mau taruhan nyawa? Kalau lu nggak mati, gue yang
Mati. Ayo.
Kagak ada akhlaknya lu manusia.
Pak De.
Jangan, jangan.
Lo belum puas?
Tapi dapurnya di mana ya?
Tony, kenapa sih?
Kok kamu telat mulu?
Oh, aku telat ya?
Tahu ah, aku sebel sama kamu.
Oh, jangan ngambek-ngambek gitu dong.
Lagi M ya?
Ternyata senyum kamu manis banget ya.
Senyuman manis itu emang buat kamu.
Sebagai tanda maaf ya.
Aduh, kamu cantik banget, Mon.
Kamu juga ganteng.
Ton, saya duluan aja ya.
Jangan cium Tondi.
Nggak dicium dong.
Seksi banget lu.
Ini kekasihmu yang tercinta nih.
Siapa lagi kalau bukan Zarina.
Sayangku lagi ada di mana ya?
Nah, pas banget dong kalau gitu.
Sayang, tolong bukain pintu ya, soalnya Zarina udah ada depan pintu rumah yang kantor tempat kamu ngekos.
Jangan lama-lama tapi buka pintunya, soalnya Zarina udah kangen banget sama

Waduh, wah, Sherina, ini nggak ada sinyal nih.
Aduh, udah dulu ya.
Baru mau bilang halo kok udah ditutup sih sayang.
Tapi nggak apa-apa, Zarina jadi punya tebakan sekarang.
Binatang-binatang apa yang hebat banget? Jawabannya semut.
Bisa masuk ke handphone, bisa masuk ke TV juga.
Bener-bener ya semutnya jago.
Masa Zarina mau telepon pacar aku aja susah banget, gimana sih?
Sayang, maafin aku ya.
Emang nih, orang-orang Indonesia harus belajar lagi biar bisa

biar bisa maju
kenapa begini ya
biar bisa maju
Kevin.
Kevin kan masih ada di Amerika.
Sembarangan lu seradak seruduk.

Gue nih yang diberi kepercayaan sah untuk

Aku kan Kevin, temennya Tony.

Bukan.
bukan su bukan
Bukan.
Lu itu setan.

Ada setan yang makan roti.
ada juga setan yang makan menyan

Alah, gak usah pura-pura deh.
Lu kan si Bim Bim kan?
Ya, yang nyamar jadi Kepi.
ya yang nyamar jadi kevin
Sini. Di mari.
Mari, mari.
Bisu masa nggak tahu?
Nyamar jadi Kevin.
Di mana-mana juga kagak ada setan yang gantengnya kayak Onom.
Kagak percaya sih sama Abi.
Dia itu setan.
Udah deh.
Diam, diam, diam.
Gua kagak percaya.
Gua kagak percaya.
Di mane-mane kagak ada setan yang bule.
Kayak ono. Ya udah, kalau nggak percaya sama Abi, ntar kalau suka garuk baru tau rasa lo. Eh.
Kagak nape digaruk sama setan ganteng. Jangan kata digaruk, dipeluk juga gua mau.
Kevin, ya ampun, Kevin, apa kabar?
Kangen banget ya, udah lama kita nggak ketemu. Kenapa sih kalau telepon-telepon gitu?
Nggak pernah nyambung, pusing ya hubungan internasional. Lagian kapan datangnya?
Ih, suka sombong. Biasa orang-orang yang habis dari Amrik. Ini Zarina, remember, remember?
Aku kena amnesia.
Oh, sebentar, amnesia. Ayo Zarina mikir-mikir. Ah, I know, amnesia itu penyakit yang berbahaya seperti malaria, panu, kudis.
Bukan, bukan, bukan. Amnesia itu namanya hilang ingatan.
Hah? Hilang ingatannya, hilang di mana? Pasti jatuh deh waktu di bandara bawa-bawa koper banyak, pasti kececer.
Aduh, enggak, bukan itu. Udah deh, gini aja.
Kalau misalnya ntar ketemu sama bos Tony, ya bilangin aku mau jalan-jalan, mau ke mall, oke?
Kamu tahu di mana mallnya?
Emang mall yang depan situ udah pindah ya?
Duh, jadi ikut bingung, penasaran nih Zarina. Perasaan semalam ke mall itu beli kuteks masih di situ mallnya.
Kok tiba-tiba nggak ada siapa yang mindahin ya? Cepet amat.